Kira-kira kita akan pertimbangkan Mas Anies kalau maju lagi di dalam Pilgub.
Awal yang tepatnya, jadi secara tahapan PKB belum mengeluarkan rekomendasi secara resmi.
Tapi dari hasil diskusi, obrolan dari teman-teman kanan kiri Mas Anies.
Kira-kira kita akan pertimbangkan Mas Anies kalau maju lagi di dalam Pilgub.
Intinya gayung bersambut gitu ya?
Kita lihat kan belum tanggal berapa? Pendaftaran tanggal berapa ya? 27.
Agustus kita lihat perkembangannya kayak apa.